Memperingati momentum 18 tahun kematian seorang pejuang hak asasi manusia.
Sejumlah orang yang mengatasnamakan Komite Aksi Solidaritas untuk Munir.
Mendatangi gedung Komnas HAM pada Rabu siang.
Menggunakan topeng dan membawa keranda mayat bertuliskan matinya keadilan.
Massa mendesak Komnas HAM segera memutuskan kasus pembunuhan Munir.
Yang dianggap sebagai pelanggaran HAM berat.
Ketua Komnas HAM yang menemui massa menjelaskan.
Untuk menangani kasus kematian Munir, Komnas HAM akan membentuk tim ad hoc yang beranggotakan dua anggota Komnas HAM dan tiga orang dari unsur luar.
Soal hak asasi pelanggaran kasus Munir. Ya. Kami sudah putuskan.
Pertama, kami sudah memutuskan 7 September sebagai hari perlindungan hak asasi manusia.
Itu satu yang kita ambil.
Yang kedua, kami sudah memutuskan untuk membentuk tim ad hoc penyelidikan HAM yang berat.
Sementara itu, Koordinator Kontras, Fatia menganggap lamanya penetapan tersangka kasus Munir merupakan bentuk pelanggaran HAM berat.
Karena diduga kasusnya sengaja dihilangkan agar tidak terungkap.
Selain menyayangkan kasus terjadinya pembunuhan di fasilitas perusahaan BUMN dan melibatkan pejabat negara pada masa itu,
Fatia juga telah mengusulkan 15 nama untuk mengisi tim ad hoc.
Lalu juga kami sudah mengirimkan beberapa usulan nama.
Dan harapannya di sidang paripurna ini sudah memutuskan berapa nama yang akhirnya dipilih dari rekomendasi kami.
Yang itu akan menjadi tim penyelidik ad hoc.
Dan harapannya segera bisa dapat bekerja.
Selain itu, Presiden dan DPR diharapkan memberi pengakuan serta dukungan terhadap tim ad hoc yang dibentuk agar dapat bekerja dengan cepat.
Gali Putra, Jakarta.